Bawa apa itu, Kang?
Sama obat bau ketek.
Nih, sabun belerang.
Bagus buat nyembuhin sakit kulit kamu.
Saya kemarin udah beli obat ketek, Kang.
Itu masih ada.
Yang kemarin kamu beli mah.
Kalau gitu kita cari yang lain.
Kamu disuruh Aceng.
Mau kasih alasan.
Dibayar berapa kamu?
Enggak, Mak.
Berani kamu bela-belain nanti saya unyung-unyang kamu.
Cucu teh mengganggu.
Ada apa, Cu?
Cucu teh mau pulang kampung.
Cucu mau nengokin mama di Jonggol.
Ya udah gak apa-apa.
Silahkan aja, Cu.
Lagian sudah berapa hari ini saya lihat.
Kamu kok mukanya murung terus, Cuk?
Seperti orang gak semangat.
Ya mudah-mudahan nanti setelah ketemu sama mama kamu.
Kamu jadi semangat lagi, cu.
Kalau gitu cucu pamit.
baik cucu pamit
Malah jadi santapan nyamuk di sini mah.
Badan jadi sakit semuanya.
sudah harum dah
Motor tarik leasing juga nggak apa-apa. Kadieu heula, Tang, tunggu dulu.
Cilok Cihuy mah 500-an. Cilok, cilok. Nah, itu ciloknya. 500-an. Kang, cilok, Kang. Ah, cilok siap, Kang. Ini cilok Stella ya, Kang? Stella, Kang. Stella, Kang. Bukan atuh akang-akang. Ini teh cilok barokah.
Yang cihuy kesukaannya Stella. Ya udah bikin 5.000 aja, Kang. Iya Kang, saya juga mau.
Ya 5.000 aja. Sama Kang, 5.000 juga ya. Siap Akang, Akang. Saya siapin dulu ya. Alhamdulillah.
Assalamualaikum, Bro Sain. Apa kabar, Bro? Waalaikumsalam, Bro Aceng. Bro, saya tahu kamu.
Pasti udah kangen sama saya. Orang-orang se-Ciraos pasti.
Kangen sama saya. Tapi soal rumah ada masalah dikit nih, bro. Ya soal nego.
Rumah belum selesai. Nanti kalau udah selesai, saya langsung ke sana, kita jalan-jalan lagi.
Sama Bu Guru Yola. Oke, bro. Oke bro, nggak apa-apa bro. Bro selesain dulu aja urusan yang di sana. Nanti.
Rumah yang di Ciraos biar saya yang jagain, bro, ya. Terima kasih, bro. Nanti saya hubungi lagi ya.
Begitu urusan beres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kayak ada suara.
Sugar, sugar. Sugar, sugar.
Susu segar. Untung dia nggak lihat.
Rumah Akum aja.
Bawa apa itu, Kang? Sabun mandi sama obat bau ketek.
Kamu teh harus rajin mandi, ini kudis kamu sembuhin. Iya, Kang. Nih, sabun belerang. Bagus buat nyembuhin sakit.
Kulit kamu, ini obat ketek. Saya kemarin udah beli obat ketek, Kang. Itu masih ada. Yang kemarin kamu beli.
Mah nggak mempan. Buktinya ketek kamu teh masih bau nih. Mandi itu minimal sehari sekali. Kalau bisa mah dua kali nih.
Makanya Kang Idan beliin saya kulkas aja, biar saya bisa masak sendiri.
Lagian, Kang Idan kan nggak bisa tiap hari ke sini.
Saya juga harus belajar mandiri, Kang.
Sabar, Min. Nanti kalau klien baru kita tembus, nanti saya beliin kulkas. Sekarang kamu mandi.
Saya beli nasi dulu. Nya.
Eh, Kang Pepen ke mana aja baru kelihatan?
Sibuk, Kang. Saya habis dari luar kota.
Wak, punten, Wak.
Makanya mau pakai tempe dikuahin apa sama daging?
Pakai kuah tahu aja, Mak.
Mangga atuh silakan duduk.
Nasinya yang banyak ya.
Punten, Kang, minumnya es jeruk.
Bukan, air putih hangat aja.
Duduk, Bu, duduk.
Terima kasih, Bu.
Ada apa, Bu?
Begini, Bungkong.
Sudah beberapa hari ini.
Denny nggak belajar kelompok.
Denny lagi sakit ya, Bu?
Atau lagi sibuk bantu-bantu di rumah?
Kalau pelajarannya udah habis.
Sebentar lagi teh udah mau masuk puasa.
Jadi pelajarannya udah selesai gitu katanya.
Masih belajar seperti biasa kok, Bu.
Nanti bulan puasa baru.